Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Itu segera berakhir. Waktunya kita menyusun rencana untuk mengatur resolusi baru di tahun 2021.
Sekaligus mengatur strategi investasi dan juga keuangan untuk mencapai tujuan finansial Anda.
Apa saja yang harus dipersiapkan untuk portofolio yang lebih cemerlang di tahun 2022?
Kami bahas pagi ini dengan perencana keuangan.
Aidil Akbar Majid, selamat pagi.
Mas Aidil, apa kabar?
Selamat pagi, Aldi. Kabar baik. Ini.
Semoga tahun baru semangat baru ya untuk menyusun portofolio investasi yang semakin cemerlang.
Sebelum kita tutup buku tahun 2021, mungkin Mas Aidil punya kiat-kiat atau tips tersendiri lah.
Apa sih yang harus dilakukan pada saat kita mereview kembali catatan investasi kita di tahun 2020?
Ya, akhir tahun ini sebenarnya momentum yang tepat ya.
Untuk kita mereview dan kemudian istilahnya merebalancing apa yang sudah kita lakukan di tahun 2021.
Kita lihat ada banyak hal yang terjadi di 2021 kan.
Ada pandemi virus Delta dan lain sebagainya.
Nah, yang terjadi yang hasil pembicaraan saya dengan banyak klien itu adalah tahun 2021.
Yang tadinya dianggap sudah lebih aman di tahun 2020.
Sehingga mereka sudah mulai mencicil yang namanya dana darurat.
Kemudian terpakai lagi di 2021 karena kondisi sempat kita stuck.
3-4 bulan pada saat varian Delta.
Jadi artinya di 2022 maka emergency fund ini harus mulai diisi ulang lagi atau dicicil lagi gitu ya.
Karena kita nggak pernah tahu ada varian-varian berikutnya.
Ada Omikron, ada Deltacron, dan lain sebagainya, kita masih belum tahu lagi.
Meskipun kita memandang 2022 nanti dengan hal yang sifatnya positif.
jadi itu kemudian kedua dua ribu dua puluh satu kita belajar dari tahun dua ribu dua puluh di mana ketika pandemi jangan punya utang utang
jadi itu kemudian kedua dua ribu dua puluh satu kita belajar dari tahun dua ribu dua puluh di mana ketika pandemi jangan punya utang utang

Punya utang baru, tapi memang kemudian.
Pemerintah dalam hal misalnya.
Kendaraan bebas PPN.
Dan lain sebagainya.
Membuat banyak orang yang masih kemudian.
Untuk tergoda untuk mengambil, nggak masalah.
Selama mereka memang punya kemampuan untuk
Membeli, tapi ketika kita masih punya masalah.
Dengan keuangan atau kemudian.
Masalah dengan pekerjaan di mana kita.
Terkena PHK atau terkena.
Pengurangan penghasilan, maka
Sebaiknya memang tidak membuat hutang baru.
Dulu gitu ya di tahun 2020.
Nah, itu kita harus lihat kalau memang masih.
Bisa ada utang konsumtif ya.
dilunasi di dua ribu dua puluh empat
Kemudian kita cek lagi apa yang sudah tercapai.
apa yang belum tercapai di dua ribu dua puluh satu

Investasi dan keuangan.
Dari mulai 2020 ya, tapi kemudian juga
Banyak produk-produk investasi baru. Di awal tahun 2020.

Heboh masalah pom-pom saham ya.
Influencer dan lain sebagainya.
Banyak yang nyangkut ya, tapi di situ.
Juga banyak yang belajar generasi milenial.
Kemudian shifting sampai
Dengan sekitar habis bulan, sekitar bulan.
Pindah, terutama yang milenial pindah.
Jadi itu hal-hal yang terjadi kalau kita bicara.
ke leaderscope ya dua ribu dua puluh satu
Yang bisa kita jadikan pelajaran.
Dan pijakan untuk mengambil keputusan di tahun 2025.
dua ribu dua puluh dua nanti oke mungkin mas aidil
Ini kita tahun 2021 sama.
Sepertinya dengan strategi pemerintah.
Dalam menghadapi pandemi begitu gas.
Dan rem. Begitupun sepertinya portofolio.
Investasi kita ya dalam kita menyusun strategi.
Untuk mencapai cuan yang lebih.
Maksimal begitu. Nantinya pada saat kita.
Sudah menyusun strategi di tahun 2020.
dua ribu dua puluh dua apa sih yang kita perlukan agar
Gas rem yang kita miliki tersebut.
Kalau saya perhatikan.
Dari segala indikator ekonomi.
Yang sudah dirilis ya, baik dari Kementerian
Keuangan maupun dari Bank Indonesia.
Sebenarnya kondisi Indonesia jauh.
Lebih baik dibandingkan negara-negara lain dan kita.
Harus bisa lebih optimis ya dibandingkan.
Kemarin baru kita baca.
Berita bahwa Ditjen Pajak.
Setelah 12 tahun terakhir belum.
Pernah mencapai target. Nah,

Sudah mulai bangkit. Cuma memang tantangannya.
Justru bukan dari Indonesia, tapi dari luar.
Ya, dari Amerika dengan
Tapering off, kemudian dari Cina dengan
Ekonomi yang melambat, dua ini cukup.
Bisa dikatakan cukup mengganggu.
Berdampak kepada Indonesia.
Karena kalau dari Amerika tapering off itu.
Pasti akan mengganggu seluruh dunia, termasuk
Investasi kita di saham dan.
Produk-produk turunannya. Sementara.
Kalau dari Cina akan sedikit banyak.
Kita secara global karena.
Partner selama 5-7 tahun terakhir.
Kita adalah salah satu partner terbesar.
Dalam ekonomi. Nah, jadi otomatis itu akan
Sedikit banyaknya cukup.
Apa istilahnya, cukup ada.
Dampak lah terhadap perekonomian maupun.
Terhadap investasi kita baik di bursa.
Maupun investasi secara langsung.
IHSG sendiri kalau saya perhatikan.
Kalau kita mau invest ke saham,
Untuk tahun depan itu tetap harus.
Berhati-hati karena tapering off ini.
Dampaknya masih belum kelihatan.
Ya, jadi kuartal pertama, semester pertama 2000.
Itu kita harus tetap waspada.
Tapi di satu sisi kalau memang sahamnya.
Terdampak jadi turun, IHSG jadi turun karena tapering off.
Justru sebenarnya di situ adalah momentum untuk kita masuk.
Kenapa? Karena balik lagi tadi secara fundamental.
Keuangan Indonesia kuat, perusahaan-perusahaan.
Sekarang sudah teruji, sudah cukup baik.
Terutama untuk yang blue chip sama big cap ya.
Beberapa perbankan yang perbankan teknologi ya.
Digital banking itu juga berpotensi.
Jadi kalau mau invest ke sektor-sektor tersebut.
Masih bisa apa namanya ada peluang gitu ya.
Terus buat para pemirsa yang ingin
Buat tahun depan kalau menurut saya.
Karena ekonomi udah mulai take off.
Orang sudah mulai bisa belanja lagi.
Meskipun masih ketahan dengan China dan Amerika.
Dapat off-nya Amerika.
Terus kemudian emas juga bagus ya buat investasi.
Seperti biasa karena itu akan jadi safe haven kita. Ada.
Tadi saham dengan produk turunannya ada.
Reksadana saham, reksadana campuran.
eksadana pendapatan tetap

tapi memang di kuartal pertama dua ribu dua puluh dua kita tetap bisa mencari

Tapi kalau kita memang investasi buat jangka panjang tidak masalah.
Untuk mereka yang punya profil risiko agresif,
Kripto menjadi hal yang menarik untuk tahun 2022 kalau menurut saya pribadi.
Saya udah mulai heavy juga masuk ke cryptocurrency.
Karena apa namanya, informasi atau hype-nya tentang metaverse gitu.
Ya, dan NFT itu sudah mulai dari kemarin kuartal keempat.

Tapi memang harus hati-hati kalau dari sisi Bitcoin.
Memang akan ada penurunan kalau di.
kalau di benefit dari hasilnya
Hasil ininya ya. Gitu. Oke.
Ini Mas Emil.
Tampaknya kalau kita bisa jeli melihat situasi ya.
Nampaknya kalau di instrumen seperti saham, emas.
Dan juga tadi yang Mas Aidil sempat sebutkan.
Nantinya guncangan eksternal yang terjadi seperti tapering off.
Dan juga di bagaimana gejolak ekonomi di Tiongkok.
Nyatanya mungkin tidak terlalu mempengaruhi ya.
Situasi perusahaan-perusahaan dalam negeri.
Karena fundamental kita yang cukup kuat.
Perekonomian kita di dalam negeri.
Tapi bagaimana dengan instrumen investasi yang kemudian.
Berdasarkan fundamental dolar.
Begitu seperti misalnya forex dan juga surat utang kita.
Nanti ke depannya proyeksi tahun 2020.
Dengan adanya gejolak ekonomi tersebut bagaimana Mas Aidil?
Ya, kalau forex nilai tukar rupiah, dolar ke rupiah.
Kalau dengan adanya taper off dari Amerika.
Maka dolar akan menguat, Mas Aldi ya.
Jadi dolar di Amerika akan menguat.
Jadi akan ada dua hal di sini.
Satu, dolar Amerikanya akan menguat.
Kedua, investor asing biasanya.
Ini kita belajar dari taper off, taper off dari tahun-tahun.
Tahun yang lalu ya.
Investor asing itu biasanya akan keluar dari bursa kita.
Kemudian dia akan kembali ke negaranya.
Uang itu akan ditukarkan rupiahnya ke US dollar.
Maka akan terjadi penguatan.
Jadi saya bisa lihat kalau US dollar tembus ke 15.500, 16.000.
Itu mungkin mungkin aja terjadi di tahun 2025.
Tapi kita lihat lagi nanti kesigapan Bank Indonesia.
Untuk mengakomodir ke permintaan pasar.
Agar bisa menstabilkan dolar.
Jadi kalau bicara masalah perusahaan yang ekspor dengan income dolar,
Malah mereka dapat durian runtuh ya.
Karena dolarnya akan naik gitu di tahun.
Selanjutnya bagaimana kita bisa membagi-bagi keranjang investasi kita?
mas aldi di tahun dua ribu dua puluh dua
Apa kiat yang bisa dibagikan kepada investor yang sedang menyaksikan?
Ya, yang paling pasti tadi ya.
Kalau memang ada emergency fund dipakai tahun 2021 hari.
Sekarang ini ya, kemarin karena ada masalah Delta dan lain sebagainya.
Maka kembali lagi bahwa emergency fund harus dipenuhi dulu.
Dikembalikan dulu ke posisi awalnya dia.
Kemudian kedua, hutang-hutang konsumtif sudah pasti jelas-jelas.
Harus kita singkirkan.
Kalau mau membuat hutang produktif, misalnya mau mulai mencicil KPR,
Itu sudah saya sarankan sudah mulai bisa masuk sekarang.
Ya, karena 2022.
jadi itu sudah lebih positif dibandingkan dua ribu dua puluh satu
Meskipun kalau nanti pun ada varian-varian baru.
Dampaknya mungkin seperti Omikron sekarang.
Karena seluruh dunia sudah lebih siap terhadap varian-varian baru.
Dan juga vaksin ya, udah masuk ke booster dan lain sebagainya.
Kemudian investasi tadi, apabila memang kita punya tujuan keuangan jangka panjang,
Ketika market lagi drop di awal-awal tahun 2020.
Karena taper off dan karena melemahnya ekonomi Cina.
Maka sebenarnya itu adalah kesempatan untuk kita masuk.
Saham, reksadana saham, reksadana campuran.
Tapi balik lagi disesuaikan dengan profil resiko kita dan tujuan keuangan kita.
Obligasi juga berlaku hal yang sama.
Karena nanti asingnya akan keluar dari Indonesia.
Dari saham termasuk juga dari obligasi.
Maka suatu utang negara pasti juga akan turun harganya.
Itu juga kesempatan untuk kita beli karena nanti.
Baik dia langsung maupun secara tidak langsung.
Melalui reksadana ya, karena nanti NAB-nya pasti akan turun.
Ya, baik saham, campuran ataupun reksadana pendapatan tetap.
Kemudian mungkin buat pemirsa yang memang profil resikonya agresif.
Terutama milenial yang menonton gitu ya.
Karena tapi balik lagi kriptonya harus kripto yang memang big cap ya.
Yang fundamentalnya kuat seperti Bitcoin, Ethereum gitu ya.
Dan lain sebagainya, masuk top 10 yang ada di CoinMarketCap.
Itu sudah bisa mulai dicicil kalau tidak bisa masuk sekaligus.
Saya lakukan dollar cost averaging seperti layaknya kita mencicil di reksadana.
Jadi bisa diperlakukan seperti reksadana dengan catatan tadi.
Profil resiko kita harus yang benar-benar agresif.
Atau memang sudah terbiasa berinvestasi di saham.
Atau investasi dengan volatilitas yang tinggi.
Benar, yang jelas lagi-lagi jangan pernah memakai uang panas ya.
Tadi Mas Aidil sempat menyebutkan.
Dasarnya adalah harus memenuhi emergency fund.
Dan juga melunasi semua utang-utang konsumtif.
Mas Aidil, ini mungkin terakhir ya.
Ini untuk para milenial yang memiliki tingkat profil risiko yang sangat agresif begitu.
Nampaknya pada tahun 2021 juga banyak sekali ya.
Scam-scam yang terjadi di berbagai instrumen investasi.
Mulai dari ya kita pernah membahas soal nonton video dapat uang.
Kemudian juga soal robot trading dan lain-lain begitu.
Kalau di tahun 2022 membaca literasi keuangan.
Yang sudah terjadi ya di masyarakat termasuk milenial.
Bagaimana sih kita harus bisa membentengi diri kita terhadap scam scam?
Yang mungkin terjadi pada tahun 2022 nanti?
Ya, kembalikan kepada konsep awal bahwa investasi itu harus logis ya.
Masuk di akal.
Jadi ketika ada penawaran skema-skema yang bisa memberikan
Atau menjanjikan return yang tidak masuk di akal.
Itu kita harus selalu waspada gitu ya.
Kalaupun berbisnis memang memungkinkan untuk mendapatkan return sedemikian besar.
Tapi bisnisnya harus kita lakukan secara langsung.
Secara langsung kita yang terjun langsung ke dalam bisnis gitu.
Kemarin kan juga sempat heboh apa namanya suntik modal, alkes dan lain sebagainya. Nah, itu.
Ya, model-model gitu akan selalu ada tuh biasanya ya.
Investasi bodong lah, ya, penawaran robot trading dan sebagainya.
Jadi balik lagi tadi bahwa sayangi uang kita itu hasil kerja keras kita.
Maka investasilah ke produk-produk keuangan yang memang sudah.
Ada yang di bawah Bank Indonesia, ada yang di bawah OJK.
Ada yang di bawah Kementerian Perdagangan di Bappebti gitu ya.
Itu adalah produk-produk yang memang sudah diregulasi atau paling tidak diatur.
Aturannya ada aturan mainnya sehingga apabila terjadi apa-apa,
Paling tidak kita ada punya tempat untuk mengadu gitu ya.
Dan kita tahu do's and don't-nya, apa yang boleh, apa yang tidak diperbolehkan.
Jadi ketika ada skema-skema penawaran.
Kalau dia tidak logis dan tidak masuk di akal, sebaiknya dihindari. Benar.
Apalagi memiliki tawaran yang sangat menggiurkan ya.
Return yang sangat tinggi dengan waktu yang sangat cepat begitu.
Ini biasanya kalau dilakukan oleh orang-orang terdekat malah ujung-ujungnya Ponzi lagi begitu ya, Mas Aidil ya. Nah, ini semoga bisa.
Memang modusnya selalu seperti itu kan. Mereka akan nawarkan orang terdekat.
Kemudian biasanya di 3 sampai 6 bulan pertama kelihatan returnnya ada.
Karena skemanya Ponzi kan, semakin banyak yang masuk di atas,
Maka dia akan memberikan return kepada orang-orang yang masuk lebih dahulu gitu.
Tapi kalau kemudian ketika tidak ada orang yang masuk belakangan.
Maka otomatis skemanya akan runtuh.
Baik, baik. Ini semoga bisa memberikan kita gambaran yang lebih jelas lagi.
Sikap yang harus diambil untuk menyusun portofolio investasi kita dan keuangan pada tahun 2020.
Mas Aidil Akbar Majid, terima kasih sekali atas waktunya bersama kami pada pagi hari ini di CNN Indonesia Today.
Selamat pagi Mas Aidil, salam sehat.
Terima kasih, salam sehat juga.